Ya, masih seputar ibadah Jumat Agung, ribuan umat Katolik Paroki Frans Asisi Karot Keuskupan Ruteng Flores, Provinsi Nusa Tenggara Timur, Jumat pagi.
Ini menggelar prosesi Jalan Salib Tablo. Mereka melakukan prosesi untuk mengenang wafatnya Isa Al-Masih di kayu salib pada Jumat Agung.
Ribuan umat mengikuti proses ini secara khusyuk. Para pemeran dalam prosesi ini terdiri dari orang muda Katolik.
Mereka menggunakan kain songket Manggarai dan juga busana berwarna hitam.
Busana hitam sengaja dipilih dalam prosesi ini sebagai simbol kedukaan.
Sedangkan kain songket Manggarai yang dikenakan para
Pemeran sebagai bentuk aktualitas akan budaya lokal.